Biasaan tuh berapa?
Emangnya gue biasa pergi naik ojek elu?
Nah, gitu kan jelas.
Udah lama banget kagak kemari.
Iya, udah lama gua nggak ke sini.
Ngelamun aja lu.
Buruan, udah siang nih.
Mertuanya si Ojak.
Lo tau nggak?
Ntar langsung dianterin.
Eh, bengong aja.
Oh, tahu tahu, Bu.
Wah, Neng Rika.
Suka. Ya suka atuh.
Kenapa Neng Rika?
Perkataan saya ada yang salah ya?
Kalau emang ada yang salah.
Saya mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya.
Bunga, kok baru pulang?
Dari tadi, Pak.
Jawabannya ntar aja ya, Pak.
Bunga, kalau kamu capek.
Kamu minum dulu sana.
Ibu bikin es buah seger banget.
Pakai sirup dan susu kental manis.
Menurut buku kesehatan yang Bapak baca.
Kalau kita habis olahraga itu lebih baik.
Agar energi kita kembali lagi.
Kan yang olahraga Bunga doang.
Biasaan tuh berapa?
Emangnya gue biasa pergi naik ojek elu?
Nah gitu kan jelas.
Bunga, ibu sudah buatkan es buah buat kamu.
Ibu sama bapak sudah makan, tinggal kamu saja yang belum.
Taruh di kulkas dulu deh, Bu.
Tumben kamu indak mau makan es buah.
Wah, kalau Bunga nggak mau, buat bapak aja, Bu.
Eh, enggak. Bunga mau.
Iya, Bang Ojaknya belum pulang.
Ini makanya Tati yang beliin.
Ada apa di rumah malu?
Astagfirullahaladzim, Babe ngagetin aja.
Elah gitu aja lo pakai kaget.
Ada apa di rumah mak lu?
Ada encing Umi lagi namu.
iya kamu yang tinggal di rumah mak
Iya. Ya udah, ntar gua ke sana.
Silaturahmi sebelum Lebaran.
Sebelum Lebaran kan puasa dulu, Be.
Berarti silaturahmi sebelum puasa, be.
Lah gitu aja lo pakai lo bahas.
Rumah mak lu kan di sono.
Iya, Tati mau beli makan siang dulu buat encing Umi.
Yaudah, ntar gua ke sono.
Jangan lupa beli makanan yang banyak ya.
Bantal, leher gua.
Gak bisa nengok ke kiri. Gue tahu pasti.
Tahu. Buktinya lo kagak bisa nengok ke kiri. Jadi bagaimana?
Balikin tuh leher lo.
Itu bisa sembuh.
Mungkin aja, siapa tahu.
Pok, nasi uduknya masih ada?
Tumben lu beli di mari.
Iya, buat emak lagi kedatangan tamu.
Oh, berapa banyak?
oh berapa banyak
Ncing Umi, Bang Ojak.
Banyak bener, Tat.
Gua bonusin dah satu porsi, ya.
Ya kalau dikasih gratis.
Jadi 6 dong.
Kalau beli 4 gratis satu bisa nggak?
Lu lagi ah.
Ya udah deh, beli lima aja.
Nggak usah dikasih gratisan.
Lu kenapa udah nggak permain lagi?
Belum sempet, Cing.
Ntar ya, abis Lebaran.
Saya ajak si Tati sama lakinya ke tempat encing.
Bener tuh, sembari nengokin cucu gua.
Udah 1 tahun.
Oh, seperti itu.
Sama dong sama neneknya.
Yang. Yang. Halo.
Kamu di mana sih?
Lagi di warung Pomumun.
Lagi beli makanan.
Nya di atas pintu, Bang.
Terus abang mau istirahat di rumah?
Ya udah, ntar Tati bilangin leher abang bengkok, gak bisa nengok.
Bang Ojak lehernya nggak bisa nengok ke kiri, salah bantal.
Dibawa ke tukang urut malah tambah sakit.
Dia manjur tuh.
Ini nomor teleponnya.
Pulsa Tati tinggal dikit, Pok.
Tinggal buat nelfon Bang Ojak aja.